Setelah Polda Metro Jaya menggelar rapat dengan stakeholder terkait.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya akan kembali menggelar rekonstruksi kasus kecelakaan.
Yang melibatkan pensiunan Polri dan menewaskan mahasiswa UI Muhammad Hasya Atala Syaputra.
Rekonstruksi ulang tersebut sesuai dengan perintah Kapolda Metro Jaya.
Agar Ditlantas Polda Metro Jaya kembali melakukan rekonstruksi dan gelar perkara.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Trunoyudo Wisno Andiko.
Mengatakan rekonstruksi yang digelar pada Kamis pagi akan melibatkan pihak eksternal.
Di antaranya pakar lalu lintas, ahli hukum pidana, Kompolnas,
Hingga turut mengundang keluarga Hasya Atallah Syaputra.
Dalam tadi disampaikan prosedur administratif tadi, itu juga sempat bukan perbedaan ya.
Tetapi ada yang diterima oleh pihak keluarga.
Dalam bentuk catatan administratif.
Tentu ini menjadi suatu masukan, koreksi yang tentu akan dipelajari oleh Bapak Kapolda Metro Jaya.
Dan ini menjadi catatan penting yang nantinya untuk sebagai langkah tindak lanjut berikutnya.
Dan besok dari penyidik Direktorat Lalu Lintas bersama-sama dengan interprofesi.
Kemudian juga dengan para pakar, ya, para pihak, ini juga kita lakukan rekonstruksi.
Sebagai wujud transparansi.
Bisa diikuti juga dengan teman-teman media. Saya rasa itu dulu.
Sementara itu, Korlantas Polri akan membantu Polda Metro Jaya.
Menggunakan alat traffic accident analysis untuk mengungkap peristiwa kecelakaan.
Yang menewaskan Muhammad Hasya Atala Syaputra.
Kakor Lantas Polri Irjen Pol Firman Santiabudi mengatakan,
Nantinya akan diketahui apakah pengemudi masih sempat melakukan pencegahan atau tidak.
Penyidik bertugas nanti menentukan mencari siapa.
Yang akan jadi tersangkanya.
Adapun dengan kasus yang ada ini,
Petugas terus mencari.
Berdasarkan bukti-bukti yang ada di lapangan.
Kita dari Korlantas nanti membantu dengan asistensi.
Dukungan alat dan personil yang memang dibutuhkan.
Untuk memastikan objektivitas hasil penyelidikannya.
Traffic accident analysisnya kita turunkan.
Kami ke sana kita pakai apa namanya untuk memperkuat.
Memastikan, melihat simulasi sebenarnya apa sih yang terjadi.
Masih sempat nggak sih seseorang itu?
Melakukan tindakan pencegahan, itu nanti akan terlihat di sana.
Polisi juga dapat mengungkap dengan jelas peristiwa kecelakaan.
Dengan tampilan video tiga dimensi.
Tim Liputan CNN Indonesia.